Jajaran nominasi berikut para nomini Festival Film Indonesia 2017 telah resmi dirilis.
Total terdapat 22 nominasi pada penyelenggaraan tahun ini.
Yang berbeda, kategori penata rias terbaik kini turut diikut sertakan.
Sebagai bentuk apresiasi terhadap para profesional di bidang tersebut.
Selain itu, film Kartini dari sutradara Hanung Bramantyo dan Pengabdi Setan.
Karya Joko Anwar menyabet nominasi terbanyak, yakni 13 kategori.
Dewan Juri FFI 2017 yang diketuai oleh sutradara kawakan Riri Riza.
Menyatakan sistem penjurian tahun ini lebih terbuka daripada tahun-tahun sebelumnya.
Film yang ikut serta kini tak lagi dilihat dari jumlah penonton atau penayangannya di bioskop.
Nama-nama terbaik di perfilman Indonesia dikurasi selama satu tahun.
Lewat diskusi yang melibatkan sekitar
Di Indonesia itu ada kurang lebih 12 asosiasi profesi.
Mulai dari produser, sutradara, penulis skenario.
Sampai asosiasi aktor film dan juga profesi-profesi lain.
Mereka lah yang kemudian melakukan sebuah penyeleksian untuk melahirkan nominasi.
Gue yakin aja sih, di dunia sebesar ini.
Maka tak heran jika salah satu nomini film berjudul Posesif. Dengan orang sebanyak ini, kalau ada dua orang ketemu, pasti ada aja yang sama.
Yang notabene belum sempat menjajal layar lebar.
Dapat ikut serta bersaing dengan jajaran film lain yang telah lebih dulu tayang di bioskop.
Riri Riza menyebut peraturan tahun ini agak berbeda.
Film yang masuk nominasi cukup melakukan pemutaran khusus tanpa harus diputar di bioskop umum.
Nantinya juri yang berjumlah 75 orang akan melakukan voting untuk menentukan para pemenang.
Malam penganugerahan FFI 2017 sendiri akan dilaksanakan pada 11 November mendatang di Kota Manado.
Dan rencananya akan dihadiri oleh Presiden Joko Widodo.
Nadia Laras, Jakarta.

kita lihat siapa siapa saja atau film film apa saja yang bisa diberikan
Oke, berikutnya buat Anda mungkin yang belum tahu apa saja nominasinya, kami berikan beberapa di antaranya berikut ini.
Kita lihat siapa siapa saja atau film film apa saja yang bisa masuk.
Di nominasi pemeran pembantu wanita terbaik, nama-nama aktris senior ya.
Ini sepertinya masih mendominasi di pemeran pendukung wanita terbaik tahun ini.

Oke, ini adalah pemeran pendukung pria terbaik, aktor muda dan juga senior.
Lihat equal.
Artinya saling bersaing di kategori pemeran pembantu pria terbaik.
Di FFI tahun ini.

Lima-limanya semua aktris-aktris muda ya. Lalu berikutnya, pemeran utama pria terbaik.
Nah ini nih yang menarik di kategori ini, pemeran pria terbaik tahun ini nama Reza Rahadian absen.
Rupanya dari daftar nominasi, padahal kalau kita lihat banyak sekali film-film yang menampilkan.
Reza sebagai tokoh utama prianya di filmnya. Banyak juga yang katanya kecewa nih. Reza.
Rahadian kok bisa nggak masuk ya? Oke, lalu ini dia sutradara yang masuk nominasi tahun ini. Ada
Nama-nama yang boleh dibilang terhitung baru beberapa kali membuat film panjang. Menarik juga.
Pastinya untuk kita tunggu nih siapa sutradara yang berhasil menyabet Piala Citra. Dan yang terakhir.
Yang juga ditunggu-tunggu adalah film terbaik. Gak kalah menarik pastinya karena genrenya.
Kalau Anda lihat ini variatif banget di film terbaik di FFI tahun ini, mulai dari
Film drama, kemudian komedi, horor, bahkan film biopik dan juga ada film aksi ya.